Ada yang unik di Masjid Jami Pekojan, Kota Semarang setiap bulan Ramadan.
Masjid yang berusia ratusan tahun ini selalu menyajikan bubur India.
Untuk santapan berbuka puasa bersama setiap hari.
Ya, di Masjid Jami Pekojan Semarang ini setiap bulan Ramadan
Selalu menyajikan menu berbuka puasa.
Ya, ini bubur India yang tiap menjelang waktu berbuka puasa.
Sudah disajikan kepada para jamaah dan siap disantap bersama-sama.
Sebagai menu berbuka puasa.
Pembuatan bubur India dimulai usai sholat zuhur.
Beras dan santan dicampur bawang merah, jahe, daun salam, pandan, sereh,
Kayu manis, dan garam.
Bubur ini dimasak menggunakan kayu bakar dan kuali besar.
Sekitar pukul 4.30 sore, bubur mulai ditata.
Dengan mangkuk warna-warni.
Biasanya ditambahkan sayur gulai kambing, lodeh atau sambal goreng Jepang.
Yang setiap harinya digilir bergantian.
Untuk minumnya, pihak takmir masjid menyediakan teh atau kopi hangat.
Mendekati pukul 4.30 sore, bubur India yang kali ini.
Menggunakan sayur gulai kambing ini mulai siap ditata.
Untuk disajikan kepada jamaah untuk berbuka puasa bersama.
Tradisi pembuatan bubur di Masjid Jami Pekojan Semarang setiap Ramadan ini.
Sudah berlangsung lebih dari 100 tahun.
Nama India sendiri muncul karena bumbu dan pembuatan bubur ini.
Dipelopori oleh warga Gujarat dan India yang berdagang di kawasan Pekojan Semarang zaman dulu.
Rasanya kalau bubur biasanya kan cuma pakai santan sama garam, ini kan ada manis jangan.
Ada kapulaga, ada cengkeh, macam-macam.
Untuk hari ini membuat berapa porsi? Ya, sekitar.
Yang di sini 200 porsi plus diminta keluarin.
Ini gulai, besok kadang sayur apa? Cipang, sayur lodeh, sayur terong.
Kehadiran bubur India ini sangat dinantikan warga.
Tak hanya jemaah masjid yang menunggu, warga lain yang tinggal jauh dari masjid pun ikut menyerbu.
Bila bubur sudah matang saat sore hari.

Bubur India ini sampai yang porsi terakhir atau koret-koretan ini.
Tetap diserbu oleh warga.
Malah paling enak ya, Mas.
Yang terakhir, Mas.
Apa katanya, Mas? Kalau warga banyak ya?
Enak sih, Mas, rasanya enak. Apa?
Gurihnya itu loh.
Lebih enak yang di atas atau yang terakhir?
Yang terakhir kan kayak intip itu toh, jadi ini tuh rasanya kayak enak, koretan bumbu gitu kan lebih sedep.
Seminggu 3 kali, soalnya kan ini anget.
Kalau keterusan takutnya perutnya yang nggak kuat.
Soalnya kan rempah-rempahnya itu yang kerasa.
Membedakan apa sih, Mas, bubur India ini sama bubur-bubur yang lainnya yang biasanya?
Kalau bubur biasa mungkin bumbunya cuma itu-itu aja ya. Nah, kalau
Yang ini bukannya bikin anu tak, maksudnya perutnya sakit, tapi malah anget.
Karena ada rempah-rempah.
Tradisi bubur India saat Ramadan ini tetap dilestarikan oleh warga masyarakat kawasan Pekojan.
Di kawasan ini terdapat pedagang keturunan India, Arab atau Gujarat, dan Tiongkok.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.